Beberapa waktu lalu, tim liputan CNN Indonesia berkesempatan mengikuti ekspedisi Cartenz.
Dalam rangka HUT ke-72 Tentara Nasional Indonesia.
Perjalanan menuju puncak Carstensz tidaklah mudah dan juga beresiko.
Kami merangkum persiapan perjalanan bahkan juga tantangan yang dihadapi oleh tim ekspedisi.
Dalam catatan koresponden berikut ini.

Sebelum proses produksi liputan Ekspedisi Kartens dalam rangka HUT TNI ke-72,
Tim Liputan CNN Indonesia menyempatkan diri melakukan pelatihan teknis dan fisik.
Kuantitas dan kualitas latihan kami sangat minim karena kami hanya punya waktu 2 pekan.
Sebelum hari keberangkatan.
19 September 2017.
2017, saya dan juru kamera Anindita Pradana berlatih di bawah bimbingan.
Kami diperkenalkan peralatan dan teknis dasar panjat di tebing 125 Citatah, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Ini adalah pengalaman pertama saya mengenal cara panjat dan daki.
Rasa takut sempat muncul, tapi tiba-tiba hilang, dikalahkan perasaan antusias.
Kami mendaki pagi dan malam hari menyesuaikan agenda Summit Attack Puncak Cartenz yang akan kami lakukan nanti.
September 2017, tim yang terdiri dari dua kru CNN Indonesia dan tiga anggota Vertical Rescue Indonesia.
Berangkat dari Jakarta menuju Timika.
Kami berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta menggunakan penerbangan malam.
Penerbangan Jakarta Timika membutuhkan waktu sekitar 6 jam di udara.
Pagi hari 26 September.
2017 kami mendarat di Bandara Moses Kilangin, Timika.
Kami langsung menuju Mako Brigade Infanteri 20 untuk bergabung dengan tim ekspedisi Kartens HUT ke-72 TNI.
Tim ekspedisi TNI dari Brigif 20 Imajaya Keramo terdiri dari 12 personel.
Tim telah menjalani latihan selama sepekan terakhir dan dipimpin langsung oleh Komandan Brigif 20, Kolonel Infanteri Fritz Pelamonia.

Setelah bergabung dengan tim ekspedisi Brigif 20, kami berkoordinasi terkait sinkronisasi jadwal dan teknis pendakian menuju puncak Carstensz.
Pada 28 September 2017, tim ekspedisi bertolak dari Mako Brigif 20.
Titik keberangkatan adalah Bandara Moses Kilangin.
Selanjutnya, kami akan menumpang bus operasional lapis baja PT Freeport Indonesia untuk menuju Mil 721.
Penggunaan bis lapis baja diharuskan.
Mengingat ancaman gerakan separatis masih terjadi di sepanjang jalur yang akan kami lalui.
Pendakian menuju Puncak Cartenz akan kami mulai dari titik Balidam.
Dan untuk menuju Balidam, kami harus melalui jalur tambang PT Freeport Indonesia.
Sebelum menuju Balidam, kami singgah 2 malam di Rich Camp Mil 72, mes karyawan PT Freeport Indonesia.
Kami juga wajib mengikuti tes kesehatan di kota Tembagapura.
Yang berada di mil 68. 30.
September 2017, rombongan ekspedisi bersiap berangkat menuju Kartens Pyramid.
Rombongan terdiri dari personel Brigif 20, kru CNN Indonesia, anggota Vertical Rescue, kru Trans 7, dan beberapa anggota pencinta alam.
Kami menumpang tram PT Freeport Indonesia untuk naik dari ketinggian sekitar 2.600 meter di atas permukaan laut.
ke ketinggian tiga delapan ratus mdpl

Perjalanan dilanjutkan menggunakan bus menuju Balidam.
Inilah titik terakhir kami bisa diantar dengan kendaraan.
Dan sebelum kami memulai perjalanan trekking, kami memeriksa atau melakukan pemeriksaan terakhir.
Perlengkapan, kru, dan lain sebagainya.
Kami memastikan tidak ada anggota rombongan, perlengkapan, dan logistik yang tertinggal.
Kami juga memeriksa nomor darurat dengan telepon satelit untuk bersiap jika menghadapi situasi darurat.
Beruntung rombongan kami dibantu porter yang juga anggota TNI untuk mengangkut sebagian tas perlengkapan dan logistik.
Perjalanan ekspedisi pun dimulai.
Dari sinilah kami akan berjalan kaki menuju kamp peristirahatan sebelum menuju puncak Carstensz Pyramid.
Di danau ketiga, kami beristirahat sejenak untuk sekedar minum minuman hangat.
Dan menyesuaikan diri dengan udara dingin serta oksigen yang semakin tipis.
Kemudian perjalanan dilanjutkan melewati jalur yang dinamai Pintu Angin.
Jalur ini sangat menguras tenaga kami.
Karena kami harus berjalan di medan berbatu dengan elevasi sekitar 70 sampai 80 derajat.
Di tengah pintu angin, cuaca tiba-tiba berubah.
Kami diguyur hujan di sepanjang sisa perjalanan kami menuju Camp Danau-Danau.
Setelah 4 jam perjalanan kami tiba di Camp Danau-Danau. Hujan belum berhenti.
Tenda utama kami belum tiba karena masih di perjalanan diangkut oleh porter.
Dengan tangan hampir beku dan sesekali tergoda untuk diam.
Sisa tenaga kami gunakan untuk membangun tenda sementara.
Agar kami dapat berteduh sambil menghangatkan diri.
Saat tenda dan anggota tim lain tiba, kami membangun tenda utama.
Kami telah mendirikan tenda.
Tadi sempat ada hujan.
Es yang membuat kami kesulitan mendirikan tenda.
Tim Tersenyum masih berupaya mendirikan beberapa tenda.
Kami sudah mendirikan tenda dan juga bersiap mendirikan dapur.
Karena pertolongan yang terbaik untuk kita atau kami, tim kami.
Yang sedang mengalami kedinginan adalah minimal minuman hangat seperti ini.
Dan besok jika cuaca memungkinkan dan kondisi tim dan dalam keadaan baik,
Kami harus menempuh perjalanan lagi di balik bukit ini untuk menuju puncak Cartenz.
Hari perlahan pergi dan malam datang bersama hembusan angin dingin.
Kami putuskan untuk beristirahat sebelum melakukan pendakian ke puncak Carstensz Pyramid esok pagi.